Bianca, semua ini gak ada hubungannya sama Putri.
Dia nggak salah sama sekali.
Kamu jangan berhubungan sama aku lagi.
Maaf ya, Bi. Kita temenin aja.
Sewajarnya ya.
Iya, gara-gara Putri tau gak? Allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka.
Putrinya lagi ngaji.
Kamu masih pakai jilbab kan?
Masih, Tante, masih.
Tante senang sekali dengarnya.
Ica lancar berhijabnya.
Dan juga sungguh-sungguh ya nak ya.
Insya Allah, Tante.
Makasih ya, Tante.
Kamu tuh telepon sama siapa sih?
Siap ditelepon Putri, Ma.
Sampai lama kayak gitu.
Tiap hari juga kamu tuh ketemu.
Ayo kita cari tas yang kamu suka.
Oh iya sayang, kutek mama itu kemarin.
Ketinggalan loh di Singapura.
Jadi mama harus beli kutek baru lagi nih.
Kalau ini juga udah jelek kan?
Mama pakai kutek.
Mama gak pernah sholat.
Disuruh milih tas malah ngalihin pembicaraan.
Yaudah, Mama ke kasir dulu ya.
Mama kan udah tua, Ma.
Kamu harus ingat umur dong.
Lagian kan mama gak takut.
Apa kalau mama nggak ada umur lagi?
Kamu doain mamanya cepet meninggal ya?
Enggak, Ma. Bukan itu maksud Ica.
Ica ngomong kayak gini karena Ica nggak mau meninggal sebelum mama ibadah.
Ica pengen Mama sehat.
Tapi Mama harus ibadah dulu.
Umur kan gak ada yang tahu, Ma.
Yaudah sekarang kamu cari dong tas yang kamu suka.
Satu lagi, mah.
Ica nggak mau milih tas deh, Ma.
Ica mau yang lain boleh nggak?
Anak mama, kamu tuh mau apa sih?
Ica mau ini mah, boleh nggak?
Kamu ngapain sih milih shawl kayak gini?
Iya, Ma. Tapi kan Mama yang nyuruh Ica kalau ngaji harus pakai ini.
Minjem punya mama terus kan?
Jadi Ica pengen beli ini. Ya, Mah? Boleh ya?
Ya udah terserah.
Oke, Mama pusing deh.
Why? Kenapa? Biasanya kan kalau party-party gini lo paling semangat.
Kok jadi lemes lesu galau gitu sih?
What happened with you? Kenapa sih?
Oh, gue tebak. Pasti lo galau ya gara-gara si Iit.
Ya elah, Bi. Itu bukan levelnya kita.
Oh my God, apa kata dunia persilatan?
Udah deh, Bi, lupain aja tuh si Iit Iit itu.
Mendingan sekarang kita kenalan sama cowok-cowok ganteng.
Lihat deh, Beb, di situ tuh banyak banget cowok-cowok ganteng.
Mendingan sekarang kita cabut ke sana teman-teman pesona. Setuju?
Gue gak mau kenal sama cowok lagi.
kita pulang aja
Udah, kita pulang aja.

Udah kita pulang aja yuk. Ngapain sih?
Banyak.

Lo tuh pada kenapa sih kalau nggak
Ya.
Kan ya ampun, udah dong.
Tahu, Bi, lo udah minum banyak banget.
Ih, HP Iit masih mati
Tapi anak Bapak sudah cukup dengan anestesi lokal.
Dan dia tidak bisa merasakan apa-apa.
Saya minta dibius total aja.
Tapi itu ada prosedur, Pak, untuk anestesi umum.
Dan ada beberapa kali pemeriksaan terlebih dahulu terhadap tubuh pasien.
Apakah fit untuk menerima anestesi umum.
Saya rasa laksanakan saja.
Anak saya tidak ada riwayat sakit diabetes atau jantung.
Tapi anak Bapak harus minum pramedisin dulu.
Itu untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Dan saya tidak mau melakukan tindakan sekarang karena saya takut.
Darahnya semakin berkurang.
Tidak, laksanakan saja.
Saya tanggung jawab, oke?
Bapak harus mengisi formulir.
Karena kami dari pihak rumah sakit tidak mau disalahkan.
Saya isi. Mana tuh? Bianca. Astagfirullah. Bianca, Bianca, kenapa dia? Dok, kenapa dia kan?
Gimana sabar gimana? Dokter harus tanggung jawab.
Kenapa anak saya kayak begini?
Bisa.
Ayo teman-teman, mulai berkumpul yuk. Baiklah anak-anak.
Sengaja Bapak kumpulkan kalian semua di sini.
Gue nyesel berantem sama lo kemarin and.
Heh, ngapain lo ke sini?
Gak usah sok prihatin deh.
Lo seneng kan Bianca koma?